Ada Badan Meteorologi, Klimatologi, Geofisika yang mengimbau warga yang bermukim di sekitar pesisir pantai Indonesia.
Untuk mewaspadai terjadinya banjirop hingga tanggal 2 Februari 2019.
Dan hal ini diprediksi sebagai dampak dari fenomena supermoon yang terjadi awal tahun ini.
Pesona indah Supermoon menjadi salah satu pemandangan yang cukup dinanti masyarakat.
Momen langka untuk melihat posisi bulan lebih dekat dan juga lebih terang.
Dalam satu bulan terakhir, bahkan berbagai belahan dunia bisa melihat trilogi Supermoon yang terjadi pada 3 Desember 2017 lalu.
Januari dan 30 atau 31 Januari 2021.
Namun di balik indahnya supermoon ini ternyata juga memiliki dampak yang perlu diwaspadai.
Seperti dilansir di laman website Badan Meteorologi, Klimatologi,
Dan Geofisika BMKG, masyarakat di pesisir pantai diimbau waspada terhadap peningkatan pasang air laut maksimum.
Yang mengakibatkan terjadinya banjir rob.
Posisi bulan yang semakin dekat dengan bumi pada titik tertentu membuatnya mampu menarik air laut lebih kuat dibanding bumi.
Dan membuat air laut menjadi naik.
Salah satu yang terlihat dampaknya adalah di kawasan Pelabuhan Kali Adem Muara Angke Penjaringan, Jakarta Utara.
Dalam bulan Desember, air laut meluap dan menggenangi daratan dermaga serta halaman pelabuhan.
Rob yang menggenangi area pelabuhan Kaliadem ini memaksa sejumlah wisatawan harus melintasi genangan saat menuju kapal.
BMKG memprediksi ancaman banjirop terjadi pada 1 hingga 4 Januari 2022.
Serta 29 Januari hingga 2 Februari 2022.
Warga juga berharap pemerintah kembali memeriksa tanggul-tanggul yang berpotensi bisa dilewati oleh

Selanjutnya kita akan bahas lebih lanjut mengenai dampak dari fenomena supermoon ini.
Dan sejauh ini sudah ada Kepala Bagian Hubungan Masyarakat BMKG Bapak Hari Tirto Jatmiko.
Baik Pak Hari, selamat pagi Pak Hari, semoga selalu sehat.
Pak Hari ini kita membicarakan mengenai trilogi Supermoon yang tadi saya juga baru ngobrol dengan Lady.
Tadi malam saya ngelihat bulan bagus sekali, tapi ternyata keindahan ini juga berbarengan dengan
Dampak yang harus diwaspadai terkait dengan warga-warga terutama yang tinggal di pesisir pantai.
Akan waspada dengan banjirop gitu. Bisa dijelaskan lebih jauh lagi, Pak Hari?
Terima kasih Mbak Hanum, Mbak Lady.
Terkait fenomena supermoon ini, dampak yang dirasakan adalah terutama di masyarakat yang tinggal di pesisir.
Yaitu adanya pasang air laut maksimum yang lebih dikenal di kita itu adalah banjirop.
Jadi tiap daerah tipikal dan karakteristik pasang surut air lautnya berbeda-beda.
Dan secara kejadiannya pun waktunya juga berbeda.
Misalkan kalau kita ambil contoh di pantai utara Jakarta itu lebih banyak di periode siang hari.
Sedangkan di wilayah pantai utara Jawa Tengah dan wilayah
Pantai utara Jawa Timur itu malam hari. Seperti itu, Mbak Lady. Iya.
Sejauh ini juga pada pagi hari tadi juga terjadi supermoon ya, seperti yang tadi Hanum sudah sampaikan.
Apakah sejauh ini ada laporan begitu daerah yang saat ini tergenang banjirop?
Menurut informasi dari UPT kami atau stasiun kami yang di beberapa wilayah.
Yaitu salah satunya di wilayah Kalimantan Barat, itu sudah disampaikan ada yang berdampak terkait rob tersebut.
Sampai ke wilayah sekitar perkotaan.
Jadi tiap daerah mempunyai karakteristik seperti saya sampaikan di awal tadi.
Itu kejadiannya berbeda-beda.
Dan waktunya pun juga berbeda-beda, ketinggiannya pun juga berbeda.
Itu yang dirasakan.
Menjadi kewaspadaan bagi masyarakat adalah dampak yang dirasakan.
Terutama apabila masyarakat yang di sekitar pesisir itu berada di adanya perikanan darat.
Adanya petambak garam, terus pergudangan, dan transportasi yang menggunakan pergudangan tersebut.
Maka dampak yang dirasakan adalah gangguan aksesnya kalau untuk transportasi di daratnya.
Terus untuk petani petambak garam juga dampaknya juga dirasakan.
Terus perikanan yang darat yang di sekitar pesisir pantai juga akan dirasakan bisa terendamnya daerah tersebut.
Seperti itu Mbak Lady sama Mbak Hanum.
Baik, Pak Hari, mungkin Pak Hari bisa didetailkan sedikit tadi.
Terutama mengenai kondisi di sekitar Jakarta sendiri, Pak Hari.
Ini kan kalau tadi Pak Hari menyebutkan untuk wilayah pesisir.
Pesisir daerah Jakarta Utara begitu ya.
Ini warga yang akan terdampak, dampaknya terasa sekali.
Bisa didetailkan daerah mana saja dan seperti apa yang harus diantisipasi warga sekitar gitu terkait hal ini?
Oke, terkait dengan daerahnya, itu adalah daerah-daerah yang menjadi langganan banjirop.
Dalam hal ini sekitar pantai utara sendiri.
Sekitar daerah Muara Karang itu juga dampaknya juga ada.
Dan dampak yang dirasakan relatif hampir sama dengan yang tanggal 3 dan 4 Desember yang lalu, seperti itu.
Masyarakat akan terdampak terkait dengan akses transportasi.
Kalau di situ daerah yang untuk transportasi pergudangan.
Aktivitas pasar dan sebagainya akan berdampak.
Bagi daerah-daerah di luar yang wilayah pantai utara Jakarta.
Yang ada petambak garam tadi.
Terus ada perikanan darat yang di pesisir, di wilayah pesisir.
Maka dampaknya akan terendam.
Jadi perlunya kewaspadaan dan diantisipasi terkait dengan kondisi tersebut.
Seperti itu, Mbak.
Hari kalau kita lihat kan apakah memang ini terjadi begitu yang harus diwaspadai dari supermoon?
Apakah setiap supermoon ini memang erat kaitannya dengan banjirop?
Atau karena terjadi trilogi begitu Supermoon dalam waktu yang dekat, Pak? Oke.
Jadi terkait dengan supermoon adalah fenomena hal yang alamiah terjadi.
Fenomena astronomi yang biasa terjadi, satu itu.
Yang kedua itu penggambaran kalau normalnya itu dikatakan bulan purnama.
Dikatakan supermoon apabila jaraknya antara bulan dengan bumi itu terdekat.
Kalau dampaknya, yaitu pasang air laut maksimumnya relatif hampir sama di setiap bulan-bulannya.
Tergantung kondisinya, posisinya berada di perigee atau jarak terdekat.
Atau jarak terjauh.
Itu yang bisa berdampak pada pasang air laut maksimumnya yang sampai ke darat tadi yang dikatakan rob.
Oke, baik Pak Hari, mungkin yang terakhir singkat saja Pak Hari.
Tadi Pak Hari sempat menyebutkan mengenai fenomena purnama perigi penutup gitu ya.
Nanti di akhir bulan sekitar tanggal 30-31 Januari.
Ini juga akan ada kejadian gerhana bulan total gitu yang patut.

Mungkin ada tips-tips dari Pak Hari untuk warga Jakarta.
Dan Indonesia tentunya ingin menyaksikan fenomena ini dan tentunya harus tetap juga waspada gitu terkait rob.
Atau juga estimasi waktu yang akan kita bisa lihat begitu.
Terkait dengan fenomena perigee penutup, yaitu fenomena supermoon penutup.
Yang akan berlangsung di tanggal 30 sampai tanggal 31 Januari 2018.
Ini adalah periode yang cukup lama karena periodenya.
Atau lamanya itu satu hari 3 jam 33 menit.
Dan bertepatan dengan gerhana bulan total, sehingga yang dirasakan atau dilihat nanti.
Supermoonnya yang biasanya terang menjadi warnanya merah.
Jadi ini fenomena yang bisa dinikmati dengan keindahan yang ada.
Tapi dengan catatan lagi cuacanya cerah.
Bagi daerah-daerah yang cuacanya.
Itu turun hujan dengan intensitas sedang hingga lebat.
Bertepatan pada periode itu.
Maka periode rob juga perlu kewaspadaan.
Sehingga ketinggian rob itu akan berdampak menaikkan ketinggiannya.
Jadi di sisi lain kita bisa menikmati keindahannya.
Di sisi lain kita perlu kewaspadaan terkait fenomena robnya sendiri.
Kalau diiringi dengan kondisi.
Hujan intensitas sedang hingga lebat dengan durasi yang lama.
Seperti itu, Mbak.
Baik, terima kasih Pak Hari sudah bergabung bersama kami di After 10.
Berarti itu tadi himbauannya jangan sampai terlena juga melihat bulan.
Taunya lagi banci rob.
Benar sekali, di bawah basah, di atas indah begitu, harus tetap waspada begitu ya.